Kami sudah terhubung saat ini dengan warga Plumpang, dengan Pak Andi Iswandi.
Selamat malam, Pak Andi.
Pak Andi, terima kasih Anda sudah bersedia untuk berbincang pada malam hari ini.
Atau memberikan gambaran pada malam hari ini.
Persisnya Pak Andi, Anda di mana sekarang?
Apakah Anda dan keluarga Anda dalam kondisi baik?
Itu dulu yang ingin kami ketahui.
Keluarga saya baik, Ibu.
Oke, baik. Pak Andi bisa berikan gambaran kepada kami pada saat peristiwa.
Seberapa jauh Anda atau tempat tinggal Anda dari titik api ini, Pak Andi?
Hampir 200 meter, Bu, nggak sampai mungkin.
Sangat dekat ya, Pak Andi.
Yang pertama kali Anda lihat atau Anda dengar apa, Pak Andi?
Yang pertama.
Itu penciuman kita bau pertalit.
Kayak semacam bensin gitu.
Atau Pertamax lah.
Ini bau bensin, mungkin motornya ada yang bocor tangkinya.
Saya pikir gitu.
Nah, setelah nggak lama ada orang teriak-teriak di depan.
Pipa Pertamina bocor, pipa Pertamina bocor.
Tapi belum ada.
Oke, apinya belum ada, tapi aromanya sudah tercium lebih dulu ya.
Tapi ada beberapa orang bilang Pertamina bocor, Pertamina bocor.
Mungkin karena dari baunya itu, Ibu.
Setelah berapa lama jarak dari Anda mencium aroma itu kemudian ada kebakaran?
Atau ada ledakan mungkin?
Kalau aromanya itu hampir ada 500 meter orang merasakan bau.
Jadi menyengat gitu.
Apa ketiup angin atau gimana ya kurang jelas juga.
Yang jelas itu makin lama makin menyengat baunya.
Nah, ada sekitar 10 menit dari baunya itu terjadi ledakan, Ibu.
Ledakan kencang sekali, kita kaget gitu.
Ya, Pak Andi.
Kita keluar itu terang sekali dengan api yang kebakaran itu.
Pak Andi, apakah rumah Anda terkena dampak dari katakanlah misalnya ledakan yang keras atau juga ikut terbakar, Pak Andi?
Alhamdulillah enggak, Ibu.
Cuman saya rasa panik dan rasa sedih juga, kebetulan besok saya akan menikahkan anak saya.
Itu yang saya sangat sayangkan.
Sementara titik lokasi karena sudah disetop.
Nggak bisa keluar, kita nggak bisa ngelihat lokasi ya.
Sudah dijaga sama polisi, nggak boleh liwat.
Itu udah nyamber ke rumah warga.
Ya, Pak Andi, apakah ada tetangga Anda yang menjadi korban?
Karena kami mendapatkan informasi ada korban.
Kalau korban kami kan belum jelas tadi begitu ada ledakan berapa kali atau 3-4 kali.
Begitu sangat besar, kita panik.
Langsung kita keluar menyelamatkan diri ke arah Kelapa Gading.
Nah, dari Kelapa Gading situ saya saat ini saya kembali di samping listrik sebagian sudah dimatikan.
Itu memang ada beberapa informasi, ada yang kena kebakar, kena percikan minyak itu.
Sama rumah juga ada yang sebagian kebakar.
Sementara saya belum bisa ke sana.
Saya masih shock, Ibu, masih memikirkan saya mau punya hajat besok.
Sedangkan lokasi itu lokasi yang dilalui sama titik api itu.
Jalan Koramil itu.
Baik, Pak Andi, mungkin Anda bisa ceritakan kepada kami di mana Anda lokasi sekarang.
Apakah memang ada tempat ataupun posko khusus untuk membawa warga di sekitar lokasi yang tadi Anda bilang jaraknya cukup dekat?
Atau Anda hanya bersama dengan keluarga sendiri saja begitu?
Saya pertama saya kembali ke rumah melihat situasi rumah.
Sementara anak istri saya ada di ujung Kelapa Gading, Pasar Mandiri, di Indomaret.
Di situ banyak ribuan orang di situ pengungsi.
Sementara ini saya pulang.
Tapi pertama saya melihat keadaan rumah, keadaannya gimana.
Nah, sementara posko ini belum ada, Pak.
Di perempatan bak air itu belum ada, itu jaraknya sangat dekat sekali.
Pak Andi, kalau misalnya dari yang Anda lihat tadi, apakah api masih berkobar tinggi, Pak Andi?
Masih, masih. Kadang-kadang gede, kadang-kadang kecil, kadang-kadang gede, kadang-kadang kecil.
Sebagian warga juga udah, sebagian warga yang berseberangan dengan Pertamina itu apinya udah merembet ke rumah warga.
Cuman udah bisa dipadamkan gitu loh.
Oke, bagaimana dengan pemadam kebakaran, Pak Andi?
Anda melihat ada pemadam kebakaran sudah bisa masuk ke lokasi kebakarannya?
Saya belum lihat ke lokasi pemadam kan.
Karena mungkin dari Pertamina pintunya langsung. Kalau dari sini tadi ada serinenya.
Karena begitu banyak orang kan sekarang ditutup, nggak bisa kita liwat.
Sampai saat ini saya belum lihat.
Baik, baik. Baik Pak Andi, terima kasih banyak sudah bersedia untuk kami wawancara pada malam hari ini.
Kami bersimpati atas apa yang Anda alami malam hari ini, Pak Andi. Terima kasih banyak.
Ya, jangan simpati aja, Ibu.
Kebetulan saya punya hajat, besok mau nikahin anak saya yang lokasinya pas kena letusan api.
Dibantu, setidaknya didoakan.
Baik, Pak Andi, kami doakan Pak Andi.
Terima kasih banyak Pak Andi. Kami doakan.